Hadirin disilakan duduk kembali.
Yang kami muliakan dan banggakan Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Jokowi.
Yang kami hormati para pimpinan lembaga negara, MPR, DPR, DPD, Mahkamah Agung, dan BPK.
Yang kami hormati para Menteri Kabinet Kerja, pimpinan lembaga pemerintah, Kepala Kepolisian Republik Indonesia, Panglima TNI, Jaksa Agung, dan Kepala BIN.
Yang kami hormati pimpinan Otoritas Jasa Keuangan, Lembaga Penjamin Simpanan,
Yang kami hormati pimpinan Komisi 11 DPR RI, Ketua Umum dan pimpinan organisasi keagamaan.
DKI Jakarta, para gubernur kepala daerah provinsi dan pimpinan DPRD.
Bapak, Ibu, keluarga dan ahli waris pahlawan nasional.
Para pendahulu kami sebagai Gubernur Bank Indonesia, anggota Dewan Gubernur Bank Indonesia,
Para pimpinan perbankan, korporasi non-bank, para pemimpin asosiasi, dan para akademisi undangan sekalian yang kami hormati.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua dan selamat pagi.
Sungguh suatu kehormatan bagi kita semua karena Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Jokowi.
Telah hadir di tengah-tengah kita di acara peresmian pengeluaran dan pengedaran uang rupiah tahun emisi 2000.
Kami mengaturkan selamat datang kepada Bapak Jokowi.
Tidak lupa kami juga menyampaikan.
Terima kasih atas kehadiran seluruh tamu undangan.
Kehadiran Bapak Presiden dan Bapak Ibu sekalian adalah bentuk dukungan bagi upaya kita bersama.
Untuk mewujudkan rupiah sebagai mata uang yang bermartabat dan berdaulat di wilayah negara kesatuan Republik Indonesia.
Dapat kami laporkan bahwa selain diikuti oleh para undangan yang hadir di ruangan ini,
Acara pagi ini disaksikan pula oleh pemangku kepentingan di daerah.
Melalui 45 kantor perwakilan Bank Indonesia di 33 provinsi.
Bapak Presiden, Bapak Ibu yang berbahagia.
Rupiah adalah simbol kedaulatan negara yang wajib dihormati dan dihargai.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2011 tentang mata uang menetapkan rupiah sebagai alat pembayaran yang sah dan wajib digunakan di seluruh wilayah Republik Indonesia.
Bank Indonesia sebagai otoritas moneter, makroprudensial, sistem pembayaran, serta pengelolaan uang rupiah.
Diamanatkan oleh Undang-Undang Mata Uang untuk mengeluarkan, mengedarkan, mencabut, serta menarik uang rupiah.
Hari ini 19 Desember 2016 bertepatan dengan Hari Bela Negara.
Kita akan menyaksikan pengeluaran dan pengedaran uang rupiah tahun emisi 2000.
Untuk seluruh pecahan terdiri dari 7 pecahan uang rupiah kertas dan 4 pecahan uang rupiah logam.
Pengeluaran dan pengedaran uang baru ini adalah momen spesial karena merupakan yang pertama kalinya dilakukan secara serentak sejak Indonesia merdeka.
Dengan diterbitkannya uang rupiah tahun emisi 2000.
Uang rupiah kertas dan rupiah logam yang telah dikeluarkan.
Dinyatakan masih tetap berlaku sebagai alat pembayaran yang sah.
Sepanjang belum dicabut dan ditarik dari peredaran oleh Bank Indonesia.
Kami patut bersyukur karena acara pengeluaran uang rupiah tahun emisi 2016 dapat berjalan lancar dan sesuai dengan rencana.
Untuk itu, perkenankan kami menyampaikan terima kasih dan apresiasi yang tinggi kepada seluruh pihak.
Yang telah mendukung dan membantu kelancaran penerbitan.

Secara khusus, kami menghaturkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak Presiden.
Atas persetujuan pemerintah terhadap penggunaan gambar pahlawan nasional pada uang rupiah baru.
Bapak Jokowi, Bapak Ibu yang kami muliakan.
Perkenankan kami melaporkan bahwa pengeluaran uang rupiah tahun emisi 2016 ini mengambil tema.
Di setiap makna Indonesia.
Tema tersebut memiliki lima pesan utama.
Pertama, penerbitan uang rupiah tahun emisi 2016 adalah amanat Undang-Undang Mata Uang.
Uang rupiah ini memiliki ciri-ciri tertentu yang telah diselaraskan dengan mandat undang-undang.
Salah satu cirinya adalah pencantuman frasa Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Yang memiliki makna filosofis bahwa rupiah merupakan simbol kedaulatan negara Republik Indonesia.
Kedua, rupiah adalah alat pembayaran yang sah dan wajib digunakan dalam setiap transaksi di seluruh wilayah NKRI.
Penggunaan uang asing dalam transaksi di Negara Kesatuan Republik Indonesia tidak sejalan dengan semangat nasionalisme.
Dan melanggar Undang-Undang.
Serta ketentuan yang berlaku.
Pelanggaran tersebut dapat dipidanakan dan dikenakan sanksi.
Kecuali untuk transaksi tertentu yang diperbolehkan oleh undang-undang dan ketentuan yang ada.
Ketiga, Bank Indonesia senantiasa mengupayakan agar ketersediaan uang rupiah dapat memenuhi kebutuhan masyarakat.
Dalam jumlah nominal yang cukup, jenis pecahan yang sesuai, tepat waktu.
Dan dalam kondisi yang layak edar di seluruh wilayah negara kesatuan Republik Indonesia.
Keempat, kualitas uang rupiah perlu dijaga dan dirawat dengan baik.
Menjaga uang rupiah itu sama artinya dengan menjaga simbol kedaulatan negara.
Masyarakat perlu meninggalkan kebiasaan yang kurang baik.
Misalnya membasahi, melipat, meremas, mencoret-coret.
Serta menstaples uang rupiah.
Budaya menjaga dan merawat uang rupiah perlu ditanamkan di masyarakat sejak usia dini.
Yang kelima, penggunaan gambar pahlawan, pemandangan alam, dan tarian pada uang rupiah.
Adalah bentuk penghormatan jasa-jasa pahlawan kusuma bangsa.
Dan merupakan upaya untuk lebih memperkenalkan keragaman seni budaya serta kekayaan alam Indonesia.
Bapak Presiden yang kami hormati.
Pada kesempatan ini kami juga ingin mengusulkan kepada Bapak Presiden yang kami hormati.
Mohon mendukung proses penyelesaian rancangan undang-undang redenominasi uang rupiah.
Dengan adanya uang undang-undang redenominasi rupiah.
Akan dilakukan penyederhanaan jumlah digit pada denominasi pecahan rupiah.
Serta diikuti penyesuaian harga barang dan atau jasa.
Sehingga dengan kata lain,
Redenominasi tidak akan mengurangi daya beli masyarakat.
Karena pelaksanaan redenominasi akan melalui masa transisi.
Minimum 8 tahun sejak Undang-Undang Redenominasi Rupiah dinyatakan berlaku.
Kami akan berkoordinasi dengan Ibu Menteri Keuangan.
Untuk penyelesaian RUU redenominasi rupiah tersebut.
Sebagai tanda dikeluarkan dan diedarkannya uang rupiah tahun emisi 2000.
Kami mohon kesediaan Bapak Jokowi untuk memberikan arahan dan pesan-pesan.
Dan sekaligus meresmikan peluncuran uang rupiah tahun emisi 2025.
Ketua MUI dengan hormat dapat memimpin doa bersama.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa.
Senantiasa melindungi, melapangkan, dan meridhoi niat baik serta langkah perjuangan kita.
tuhan yang maha kuasa
Aku
terima kasih atas dukungan anda
terima kasih atas dukungan anda

Sambutan Presiden Republik Indonesia dilanjutkan dengan penekanan tombol.
Sebagai tanda peresmian pengeluaran dan peredaran uang rupiah tahun emisi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Mencintai rupiah adalah salah satu wujud kecintaan kita kepada kedaulatan.
Dan kemandirian bangsa Indonesia.
Setiap lembar rupiah adalah wujud kedaulatan kita sebagai negara.
Bahwa kita tidak bertransaksi dengan mata uang negara lain.
Setiap lembar rupiah adalah bukti kemandirian Indonesia.
Kemandirian ekonomi kita di tengah ekonomi dunia.
Dan di dalam setiap lembar rupiah kita tampilkan gambar pahlawan nasional.
Tari Nusantara, dan pemandangan alam Indonesia sebagai wujud kecintaan.
Budaya dan karakteristik bangsa Indonesia.
Karena itu saya mengajak setiap insan di tanah air untuk terus mencintai rupiah.
Dengan cara-cara yang nyata.
Selalu menggunakan rupiah untuk setiap transaksi keuangan di dalam negeri.
Menyimpan tabungan kita dalam bentuk rupiah.
Dan saya rasa penting saya sampaikan bahwa kalau kita cinta rupiah,
Maka kita tidak membuat dan menyebar gosip-gosip aneh.
Dan kabar-kabar bohong tentang rupiah.
Karena menghina rupiah sama saja dengan menghina Indonesia.
Ingat bahwa rupiah tidak akan diganti dan tidak akan tergantikan.
Hadirin sekalian yang saya hormati.
Saya menginstruksikan agar unsur pengaman pada uang rupiah perlu terus diperkuat.
Teknologi pengamanan yang digunakan negara jangan sampai kalah.
Dengan para pemalsu rupiah.
Saya juga minta diperhatikan benar-benar tentang ketersediaan rupiah.
Di berbagai penjuru Indonesia, termasuk di daerah-daerah terdepan.
Gencarkanlah ketersediaan dan semangat penggunaan rupiah di seluruh daerah.
Terakhir, saya tekankan bahwa karena rupiah itu adalah ciri khas identitas Indonesia.
Maka mari kita semuanya menjaga martabat dan kedaulatannya.
Kedaulatan rupiah di Negara Kesatuan Republik Indonesia dan di seluruh dunia.
Lakukan apabila memperoleh sentuhan berkat dan rahmatmu, dia akan menjadi besar, akan memberikan.
Dampak yang luas. Hari ini kami memerlukan berkat dan rahmat-Mu, karena kami sedang membangun bangsa.
Dan negara kami, supaya bangsa kami menjadi bangsa yang rukun, damai, aman, dan sejahtera.
Karena itu ya Allah, hilangkanlah segala hambatan yang menghalangi kami, mudahkanlah segala upaya.
Yang kami lakukan. Berkati dan rahmati kami, ya Allah. Kami sadar, ya Allah, bahwa banyak dosa dan
Kesalahan yang telah kami lakukan. Oleh karena itu, ampunilah dosa.
Dosa dan kesalahan kami itu. Kalau Engkau tidak mengampuni kami, kepada siapa lagi kami memohon ampun?
Ya Allah, jangan karena dosa-dosa kami itu lantas Engkau timpakan cobaan dan ujian yang tak terpikulkan oleh kami.
Dengan selesainya doa bersama, maka berakhirlah acara peresmian pengeluaran dan pengedaran uang rupiah tahun emisi 2006.
Terima kasih kepada Presiden Republik Indonesia yang telah berkenan meresmikan uang rupiah baru.
Serta penghargaan setinggi-tingginya kepada para pahlawan nasional dan keluarga yang telah mendahului kita yang wajahnya menghias uang rupiah baru.
Hadirin kami mohon untuk berdiri. Presiden Republik Indonesia berkenan untuk meninggalkan tempat acara.